Kita beralih ke berita pemilihan Gubernur Jawa Timur.
Calon Wakil Gubernur Emil Dardak Kamis siang mengunjungi pabrik eksportir tembakau di Jember.
Emil berjanji akan memperhatikan kesejahteraan buruh dan perluasan pasar.
Sementara calon gubernur Saifullah Yusuf menjenguk penyanyi dangdut Ida Laila yang sedang sakit di Surabaya.
Gus Ipul berjanji akan memberikan perhatian kepada seniman dan atlet yang berprestasi.
Calon Wakil Gubernur Emil Dardak Kamis siang menggelar kunjungan ke pabrik pengolahan tembakau di Desa Pancakarya, Kabupaten Jember.
Kedatangan Emil pun langsung disambut antusias para buruh wanita yang telah melakukan pembuatan cerutu.
Emil berjanji jika terpilih nanti akan mensejahterakan buruh dan keluarganya.
Tadi kita bicara mengenai varian dari berbagai jenis tembakau, termasuk ada tembakau Virginia, tantangan terkait oven.
Yang selama ini menggunakan minyak tanah terus ganti kayu nggak boleh, dan kemudian sebenarnya ada potensi untuk gas.
Nah, hal-hal seperti ini memang perlu menjadi pertimbangan untuk penguatan industri ini ke depannya.
Jember sendiri merupakan kabupaten dengan penghasil tembakau yang cukup besar di Jawa Timur.
Sementara calon gubernur Saifullah Yusuf menjenguk penyanyi dangdut legendaris Ida Laila yang sedang sakit di Jalan Kanser, Surabaya.
Dalam kunjungan ini, Gus Ipul berjanji akan memperhatikan nasib para seniman serta atlet di masa tuanya.
Khususnya memberikan pendanaan kesehatan dan kesejahteraannya karena para atlet dan seniman sudah cukup berjasa mengharumkan kota hingga ke kancah internasional.
Perhatian kepada atlet dan seniman-seniman ini agar mereka tetap bisa berkarya di usia senjanya. Perhatiannya dalam bentuk apa? Ya program. Ya. Seperti apa? Ya berikan dukungan pendanaan untuk kesehatan dan juga untuk yang lain-lain.
Program ini sendiri merupakan salah satu langkah strategis yang akan dilakukan Saifullah Yusuf bersama Putih Guntur Soekarno untuk melakukan pemetaan program bantuan sosial. Tim Liputan.